Mungkin suara ini sudah tidak terdengar asing lagi.
Suara yang tiba-tiba meramaikan rumah, gang, dan juga kota.
Itulah beberapa nama untuk permainan lawas yang kini seolah bangkit dari kubur.
Kini, permainan asal Amerika Serikat yang masuk ke tanah air pada tahun
Sempat eksis lagi pada tahun 1990, dibangkitkan kembali.
Tidak hanya membawa kembali kenangan orang yang pernah memainkan permainan itu.
tetapi juga menarik perhatian anak-anak di era gadget modern. Ya, permainan ini saya mengingatan saya pada waktu masih kecil. Waktu itu sekitar tahun 70-an. Saya waktu itu kelas 3 SD. Pernah mengalami permainan ini. Bedanya ada perbedaan, dulu kan ada agak besar sedikit. Cuma itunya talinya dari benang. Benang seperti benang semen itu. Kalau sekarang ini kan
Plastik semua. Permainan lawas ini pun menarik perhatian Presiden Jokowi.
Saat berkunjung ke Jawa Barat.
Presiden RI didampingi oleh Ibu Negara dan Gubernur Jawa Barat.
Menyempatkan waktu untuk mencoba bermain lato-lato.
Konsep permainan lato-lato adalah untuk mempertemukan dua bandulan pendulum yang terbuat dari plastik.
Kedua bandulan tersebut saling dibenturkan sehingga menimbulkan suara yang kencang.
Kemahiran seseorang bermain permainan ini bisa diukur dari kemampuannya mempercepat benturan dengan posisi stabil.
Terdengar sederhana bukan?
Saya juga punya lato-lato saya sendiri.
Bentuknya sendiri sih sederhana ya, ada dua pendulum yang diikat dengan tali.
Tapi dari tadi saya melihat anak-anak bermain.
Memang yang paling sulit itu untuk mencari momentum kapan sih harus menggerakkan tangan.
Rifki diperkenalkan lato-lato oleh teman sekolahnya.
Seminggu yang lalu.
Ia menambahkan sudah jarang bermain gadget karena waktu luang telah tergantikan dengan bermain lato-lato bersama teman-temannya.
Walaupun saat ini Rifki terlihat mahir saat bermain permainan lawas tersebut.
Namun ia mengakui adanya kesulitan saat pertama mempelajari lato-lato.
Lebih pilih gadget atau lato-lato?
Ibunda dari Rifki pun mendukung aktivitas buah hatinya untuk bermain lato-lato.
Dengan syarat tidak bermain di dalam rumah dan selesai bermain pada sore hari.
Agar suara dentuman pendulum tidak mengganggu tetangga.
Ya sih, mendingan main ini sih daripada gitu ya.
Ya kalau itu kan bisa apa sih merusak ini juga mata juga gitu.
Jadi mending main ini aja, lato-lato.
Walaupun terlihat mudah, permainan ini membutuhkan fokus dan konsentrasi yang tinggi.
Agar pendulum tetap bergerak.
Imbang dan lama.
Wah, ternyata sulit sekali ya.
Saya dari tadi mencoba itu tidak bisa-bisa.
Kalau gitu saya akan minta tolong mereka buat ajarin saya deh.
Yuk deh, main lagi.
Bisa membakar kalori sebanyak 80 kalori.
Tren lato-lato yang sedang naik ini pun bisa membuat anak-anak mengurangi waktu bermain gadget.
Dan mengisi waktu luang bersama teman-temannya atau keluarga.
Bagi yang mau mencoba, lato-lato bisa dibeli dengan harga mulai dari Rp10.000.
Harus selalu diingat, konsentrasi tetap menjadi hal utama saat bermain lato-lato.
Agar tidak melukai diri sendiri dengan pendulum yang berbenturan.